Seorang pengendara motor terkapar usai menabrak sebuah mobil di Jalan Bypass Mojokerto Senin siang.
Proses evakuasi korban berlangsung sangat sulit karena korban mengalami patah kedua kaki yang tidak memungkinkan diangkat dari posisinya.
Proses evakuasi kecelakaan mobil dan sepeda motor di Jalan Raya Bypass Kelurahan Meri, Kota Mojokerto berlangsung dramatis.
Karena kondisi korban yang tidak memungkinkan untuk diangkat, polisi akhirnya memanggil tim medis rumah sakit untuk proses pertolongan.
Kecelakaan bermula saat kedua pengendara motor yang merupakan santri pondok pesantren di Jombang berkendara menuju Surabaya.
Namun di lokasi saat hendak mendahului truk, motor korban bersenggolan dengan mobil hingga tak dapat menguasai medan dan terpental.
Kecelakaan membuat salah satu korbannya mengalami luka cukup parah di kedua kaki dan pinggangnya.
Oh, enggak lawan arah sih Pak sebenarnya Pak. Ya pas tengah gitu. Enggak, sepeda motor dari timur? Ya, dari timur mau ke arah.
Surabaya. Bapak dari lawan arah? Saya dari lawan arah. Bapak berapa orang, Bapak? Saya dua orang ini sama teman dua orang.
Petugas Satuan Lalu Lintas Polres Mojokerto Kota yang datang ke lokasi langsung melakukan olah TKP dengan memeriksa para saksi.
Untuk roda 4 itu awalnya mau mendahului trailer. Setelah itu tidak melihat ada roda 2, terjadi kecelakaan ini.
Kondisi korban gimana, Dan?
Kondisi korban keduanya kemungkinan patah-patah aja.
Alhamdulillah tidak sampai meninggal, sedang sekarang lagi dibawa ke rumah sakit Citra Medika.
Meski tak ada korban jiwa, kecelakaan membuat arus lalu lintas dari Jombang menuju Surabaya mengalami kemacetan cukup panjang.